Pasukan Angkor Muda langsung tancap gas semenjak awal pertandingan.
Hingga blok pressing dengan intensitas tinggi diperagakan.
Untuk menekan The Lions muda di area pertahanannya sendiri.
Pendekatan ini berbuah gol di menit ke-6.
Yang dicetak oleh winger bernomor punggung 11, Sofan Dauna.
Pelatih kepala timnas Singapura U19 Muhammad Fazu Hasni.
Mengakui timnya kesulitan keluar dari pressing agresif pemain-pemain Kamboja.
Ia mengatakan anak-anak asuhnya perlu membuat keputusan lebih cepat lagi.
Terutama saat membangun serangan secara konstruktif.
I mean, this is the way that we want to play, but of course.
In terms of the situation, the boys need to make better decisions. But
Credit to Cambodia, they press.
Quite well also, and yeah, you just.
Need to focus on that aspect of the game.
So that build-up phase we need to work on definitely, like you said. Yeah.
Di sisi lain, pelatih Kamboja U19 Gyotoku Koji merasa puas dengan penampilan anak-anak asuhnya.
Koji mengatakan hasil ini merupakan bukti sepak bola Kamboja mulai perlahan bangkit.
Usai bekerja sama dengan Asosiasi Sepak Bola Jepang JFA.
Pembinaan pemain dari usia dini hingga senior melibatkan pelatih-pelatih seperti dirinya.
Dan kurikulum pembinaan sepak bola Jepang.
Many Japanese staff working. Me and under 15, 16 also, and national team also, Japan. So they brought something new to Cambodian football? Yes, Yes. We help, JFA help, and Japanese help.
Dengan hasil ini, maka Kamboja menyusul Laos di peringkat kedua dengan perolehan yang sama, yakni.
3 poin. Hanya saja, Laos U19 unggul agresivitas gol usai menekuk Timor.
Leste U19 2-0. Diego Basro, Probokus Hartoyo, Jakarta.